Perkelahian dengan senjata tajam antara dua keluarga menghebohkan warga di kawasan Bukit Lama, Lorong Sungai Itam,
Kecamatan Ilir Barat 1 Palembang, Senin siang.
Akibat perkelahian itu, 4 orang mengalami luka berat dan harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Aparat kepolisian yang menerima laporan segera datang ke lokasi.
Petugas langsung mengamankan 8 orang yang diduga terlibat dalam perkelahian.
Dari pemeriksaan awal diketahui penyebab perkelahian itu adalah pembuatan saluran air yang dilakukan keluarga para korban yang melintasi lahan milik keluarga pelaku.
Kesalahpahaman antara kedua keluarga. Jadi baik korban maupun pelaku yang diduga pelaku, ini ada hubungan keluarga dekat.
Lalu berawal dari kesalahpahaman antara kedua belah pihak sehingga menimbulkan penganiayaan berat.
Pihak korban yang ditegur oleh pihak pelaku tak terima.
Mereka mendatangi rumah pelaku dan di sanalah terjadi penganiayaan.
Pihak korban sudah melaporkan kejadian ini ke polisi.
Mereka berharap para pelaku dihukum seberat-beratnya.
Aku minta dengan Pak, dengan hakim, mongkoknya dihukuman mati, idak tu seumur hidup. Itulah.
Menurut keterangan Kapolsek, keributan antara keluarga ini bukan kali pertama terjadi.
Sebelumnya sudah dua kali terjadi keributan dan puncaknya pada Senin pagi.
Selain para pelaku, polisi juga mengamankan barang bukti senjata tajam jenis pedang.
Sementara para korban kini masih dirawat di rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.